Berdasarkan pengaduan seller lain itu langsung ditindaklanjuti.
Ada transaksi apa enggak.
Nggak ada sama sekali.
Kalian tahu ini ada dua paket datang berturut-turut.
Langsung di order ya Beb ya.